Kita beralih ke informasi lainnya.
Perpaduan alat musik trolingkung khas Madura dan musik modern jazz.
Senin malam menjadi daya tarik para pengunjung di puncak Gunung Rengganis Situbondo.
Mereka hanyut dalam konser jazz yang dimeriahkan sejumlah artis ibu kota.
Selain sebagai ajang unjuk kebolehan, konser ini sekaligus memperkenalkan wisata baru Kabupaten Situbondo.
Situbondo mempunyai wisata baru konser musik jazz.
Konser musik jazz Zavana ini merupakan perpaduan dari alat musik modern dengan alat musik khas Madura, Trolingkung.
Dalam konser ini, Ali Gardi dan pemain gitar Jerikov mengawali Jazz Savana.
Yang digelar di puncak Cekasur Gunung Renggani, Sumber Malang, Situbondo.
Alunan musik Trilengkung yang dominan dengan alat musik kendang.
Angklung bambu serta gamelan ini membuat ratusan penonton terbius dengan menikmati hentakan irama musiknya.
Apalagi saat penyanyi jazz terkenal Citra Scholastika membawakan tiga lagu hits di masanya.
Salah satunya Everybody New, yang membuat suasana menjadi hangat dan syahdu.
Semakin banyak mengapresiasi karya anak bangsa melalui acara-acara seperti ini. Semoga anak-anak muda yang ada di Rengganis juga bisa berani untuk eksplor diri.
semoga anak anak juga
Itu tampil di depan umum. Ya untuk acara.
Budaya, menurut aku itu butuh apresiasi yang lebih banyak lagi.
Keseruan konser makin menjadi setelah lagu kedua berjudul Tanah Air dinyanyikan.
Sejumlah penonton dan musisi jazz sangat menikmati dan dengan serentak ikut menyanyikan lagu favoritnya.
Sekali lagi jangan ke mana-mana, ya, kita masih akan ada satu persembahan buat Anda semuanya, yaitu ada Domino Land.
nanti di tahun dua ribu sembilan belas ya
Konser Jazz Zavana sengaja diselenggarakan di atas puncak gunung terpanjang jalur pendakian.
Sebagai salah satu daya tarik mengenalkan potensi wisatanya di Kabupaten Situbondo.
Selain itu, pagelaran konser Jazz Zavana ini juga sebagai ajang mengenalkan musisi dan alat musik lokal Situbondo.
Ke kancah musik nasional bahkan internasional.